Sakit. Saya mau ke rumah sakit.
Ibunya mana? Nanya kamar, Pak. Saya

Beginilah ungkapan kekesalan seorang pengendara motor kepada petugas kepolisian.
Saat terkena razia PPKM darurat di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Ia tidak terima jika ruas jalan yang akan dilintasinya ditutup petugas.
Di hadapan petugas, pria tersebut berdalih terburu-buru ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Mencari kamar untuk sang ibu yang terkena COVID.
Belum bawa ibu saya, ibu saya.
Di belakang lagi macet di Pasar Pramuka.
Tahu nggak nih Bang kalau di sini udah ada penyekatan nih Bang?
Tahu, cuman katanya saya udah.
Udah izin sama Pak polisi di situ boleh lewat.
Ya di sini malah nggak boleh lewat.
Sementara itu, Kanit Lantas Polsek Menteng Kompol Agung Wuryanto mengungkapkan,
Penyekatan tersebut dilakukan sejak Sabtu pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Hingga masa PPKM darurat dinyatakan berakhir.
Ada beberapa kriteria, yang pertama adalah dokter, perawat, dan sebagainya.
Akan menuju rumah sakit.
Yang kedua, logistik yang berkaitan dengan kebutuhan masyarakat.
Yang ketiga, tugas keamanan, termasuk orang yang tinggal di dalam sini. Wayahe, wayahe.
Di Bogor, Jawa Barat, gara-gara gerbang pasar ditutup mendadak,
Puluhan pedagang Blok F Pasar Anyar Sabtu siang memprotes petugas keamanan.
Mereka bahkan sempat adu mulut lantaran kesal penutupan pasar digelar mendadak.
Kami tidak ada pemberitahuan secara tertulis gitu kan.
Pemberitahuan untuk tutup toko ini cuma melalui WA aja gitu.
Itu juga pemberitahuan sekitar jam 7-an lah.
Intinya membeli kios ini nggak gratis, kami melalui bank.
Nah, ini untuk ke bank ini pembayaran gimana?
Sementara pengurus pasar mengaku terlambat melakukan sosialisasi penutupan.
Lantaran menunggu instruksi dan teknis PPKM darurat dari Pemda setempat.
Ribuan kios di kawasan Blok F, G, A, C, dan D Pasar Kebon Kembang.
Serta Pasar Bogor dan Jambu 2 ditutup Satgas COVID-19.
Untuk menegakkan aturan PPKM darurat.
Memang kita waktu itu menunggu instruksi ya.
Kita juga tidak bisa sembarang ngasih tahu buka atau tutup.
Karena memang sore hari.